Partai Amanat Nasional masih membuka opsi untuk menduetkan Ketua Umum mereka Zulkifli Hasan bersama Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Hal itu disampaikan Sekjen PAN Edi Suparno Kamis pagi.
Edi menyebut opsi Airlangga Hartarto Zulkifli Hasan tetap terbuka meski ada isu konflik internal Partai Golkar.
Namun Edi Suparno enggan mengomentari soal isu pergantian kepemimpinan di Partai Golkar.
Edi Suparno menyatakan jika Airlangga Zulhas maju maka seluruh kader dua partai ini akan bekerja sepenuh hati.
Untuk mengejar ketertinggalan elektabilitas dengan baca pres partai lain.
Opsi yang masih tetap kita buka, bagaimanapun juga sebagai menteri di dalam kabinet, mereka sudah dikenal secara nasional.
Masyarakat sudah mengenalnya, apalagi Pak Airlangga ketika COVID ya, sangat aktif untuk menangani COVID.
Pak Zulhas ya berhasil menangani harga-harga sembako terkendali sampai dengan hari ini.
Oleh karena itu saya kira apresiasi masyarakat sudah terlihat.
Tinggal bagaimana sekarang kita mengkomunikasikan.
Kepada masyarakat bahwa sosok-sosok ini nanti bisa maju di dalam pilpres.
Dan saya kira itu tugas kami, Golkar dan PAN ketika nanti kita memutuskan untuk mengusung beliau-beliau itu di Pilpres.